Lagi, terus, terus.
Kamu gak apa-apa kan?
Kena deh kamu.
Asal kamu tahu ya.
Hari ini kamu tuh udah ngelakuin kesalahan yang besar banget.
Sampai sekarang ini.
kamu gak bisa

Sampai kapan pun aku juga gak akan ngasih tahu nama aku.
Pak, ada buku Timun Mas nggak?
Timun mas, wah nggak ada, Dek.
Nggak ada ya?
Makasih ya, Pak ya.
Ibu, ada buku Timun Mas nggak, Bu?
Ya, ya udah, makasih ya, Bu.

Apa kabar Tuan Putri?
Baik-baik aja kan?
Eh sorry, ada keperluan apa ya?
Enggak, aku punya sesuatu buat kamu.
Apa kita bisa ketemuan?
Sebenarnya aku sibuk sih.
Oke lah, nanti aku atur jadwalku.
Sabtu pagi jam 7.
Aku tunggu depan perpustakaan ya.
Dia punya sesuatu buat aku.
Sebagai juara pertama.
Kompetisi Matematika se-Indonesia yang ke-9.
Rama dari DKI Jakarta.
Belum puas lo ngalahin gue.
Kalau lo lebih pintar dari gue.
Harusnya dari dulu gue mikir, Ram.
Kita nggak bisa jadi sahabat.
Kita cuma bisa jadi saingan, Ram.
Dik, jangan nekat.
Gue bukan nomor satu lagi, Ram.
Dasar anak tolol.
Kalau mau jadi anak papa,
Harus jadi nomor satu.
Kamu akan jadi pecundang.
Dasar anak manja.
Aku punya sesuatu buat kamu.
Apa kita bisa ketemu?
Udah, Sabtu.
Kan ya.

Aku terpaksa pergi sebelum sempat memberikan buku ini ke kamu.
Lagi, terus, terus.
Saya udah bilang kalau saya baik-baik aja. Sekarang saya mau pulang.
Jadi selebihnya saya baik-baik aja.
Nona Ratu.
Saya udah capek, saya udah bosan sama semuanya.
Dokter, dokter bilang sama saya.
Setelah saya satu kali operasi dan satu kali lagi pemeriksaan, saya bisa sembuh.
Semua yang dokter bilang itu udah saya lakuin.
Tapi saya nggak bisa sembuh kan?
Keadaan saya tetap kayak gini.
Sudah nggak mau dengar apa-apa lagi.
Diam!
Suster, bawa dia ke ruang.
Siapa yang berani maju?
Kalau ada yang maju, saya akan bunuh diri.
Kalau memang kalian mau saya mati.
Gue cuma pengen ngasih tahu.
Kalau lu mau bunuh diri, jangan potong nadi di tangan, tapi di leher.
Matinya lebih cepat.
Dari dalam hati.
Asal kita punya tekad untuk menang.
Maka kalian semua akan menang.
Yang kalian tidak boleh lupakan.
Sebagai seorang petinju.
Motivasi adalah kekuatan terbesar.
Bagi seorang petinju.
Kapan timbul keinginan?
Dalam diri kalian.
Untuk menjadi seorang petinju.
Dan kenapa kalian kepingin
Jadi seorang petinju.
Mereka hebat ya.
Seandainya gue jadi kayak mereka.
Kenapa lo nggak ikut latihan tinju mulai sekarang, Dik?
Kata dia cita-cita jadi petinju itu nggak bagus.
Tapi kalau suatu hari nanti gue jadi petinju, Ram.
Gue akan ganti nama gue jadi Bajak.
Dengan sebutan Dika si Bajaj.
Yang pukulan sekuat baja.
Kalau lo lebih pintar dari gue.
Harusnya dari dulu gue mikir, Ram.
Kita nggak bisa jadi sahabat.
Kita cuma bisa jadi saingan, Ram.
Untuk menebus rasa bersalah gue ke lu, Dik.
Yang gak pernah terlaksana.
Cita-cita lo untuk jadi seorang petinju hebat.
Dok, nih, kalau lu butuh apa-apa,
Udah pakai aja, nggak apa-apa ya.
bener ya gak apa apa
Udah santai, lu pegang aja.
Selamat siang, Nona.
Baru tiba kemarin.
Ini terbuat dari sintetis.
Dan nyaman dan empuk.
Sana.
Berani-beraninya kamu ngambil kesempatan.
Do.
Lu nggak apa-apa kan?
Dasar hidung belang.
Berani-beraninya kamu menyentuh saya.
Saya akan pastikan kamu akan dipecat dari toko ini.
Gue cuma pengen ngasih tahu.
Kalau lu mau bunuh diri, jangan potong nadi di tangan.
Tapi di leher.
Matinya lebih cepat.
Jadi dia itu teman kamu?

Kelakuan kalian itu gak jauh beda.

saya mau bicara sama manajer di toko ini
Saya mau bicara sama manajer di toko ini.
Eh.
Jangan keterlaluan ya.
Ini bukan urusan kamu.
Maaf, Non.
Saya minta pecat dia.
Gue nggak tahu kode itu putri direktur.

gue udah gak ngerti mesti ngelakuin apa
Thanks ya, Ja. Bibi.
Sampai jumpa.
udah lah don
lo tenang aja
Sampai jumpa.